Nah, ini di belakang saya adalah tempat ruangan di mana sang raja duduk di singgasananya.
Milk, the things for you.